Salah. Cari perhatian, Mas. Tapi semenjak ada Mas, dia jadi berubah. Makasih ya,
Mas. Kamu udah baik banget sama aku, Ipul dan juga kakek.

Bantu, Pak. Haji Romlan? Ah, betul. Sampean siapa? Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Saya Ustadz Samsul, Pak. Ustadz Samsul? Siapa tadi? Ustadz Samsul. Kalau sampean.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustadz Samsul mana, Pak? Ada, Pak. Itu dia salah satu rampoknya, Pak. Oh, Brigadir, tangkap dia. Betul, Pak. Dia, Pak. Hei, jangan lari. Aisyah, aku pengen jujur sama kamu. Aku pengen
Ngasih tahu kamu siapa aku sebenarnya. Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam. Pak Ustadz dicari sama Pak.
Haji Romlan, tapi sama Pak Polisi. Polisi. Diam kamu.
Dia. Saya Ustadz.
Sehingga saya nggak bisa datang ke sini.
Aisyah. Brigadir, tangkap dia. Siap. Pak Ustadz, jangan pergi. Full, full, full. Udah. Lagi. Udah. Ampuni.
Semua dosa dan kesalahan.
Penyayang. Wahai Tuhan kami.
Puji bagimu seperti keagungan kekuasaan-Mu. Aku juga sayang sama kamu, Mas. Ya Allah ya.
Rabbi, limpahkanlah rahmatmu bagi kekasihmu.

Anda kami bebaskan.
Kamu yang belain saya. Ya, saya yakin kamu bukan orang jahat. Cuman kamu masuk ke
Mutusin mencabut gugatan saya. Alhamdulillah. Terima kasih, Pak.
Ustadz. Tapi kamu harus.
Minta maaf sama mereka semua, ya. Dra, Dra, jangan lupain.
Padahal kan Pak Ustadz.
Udah minta maaf sama kita semua.
Gak ada yang maafin Pak Ustadz.
Apa artinya Lebaran?
Allah aja bisa maafin dosanya kita.
Tapi kenapa nggak ada yang mau maafin Pak Ustadz?
Dia bisa aja niat.
Terus pergi dari kampung ini.
Pak Ustadz! Ustadz jangan pergi lagi. Ipul.
Terima kasih, Pak Haji. Terima kasih.
Aisyah di mana, Pak Haji?
Yang dijauhkan darimu, mohon petunjukmu.
Mohon dengan karuniamu, jadikan ku ke dalam golonganmu. Saya nikahkan Hendra Subrata dengan cucu saya Siti Aisyah binti Hasan Hidayat. Beri petunjuk kebajikan seperti pada Rasul.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya Siti Aisyah binti Hasan Hidayat.
Saya terima nikah dan kawinnya Laila Sari binti Hasanuddin.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Atas segala sesuatu.
Allahumma.
Kamu
Baina Adam wa Hawa.
Sekarang kalian sudah pada menikah.
Wah, nggak apa-apa. Yang penting bahasa Inggris.